Kepala Sekretariat Kepresidenan Heru Budi Hartono menegaskan.
Istana Kepresidenan selalu menerapkan protokol kesehatan secara ketat.
Dan tes kesehatan secara rutin.
Tes kesehatan rapid test maupun swab test rutin dilakukan Presiden Joko Widodo.
Ibu Negara Iriana Widodo, perangkat yang melekat, dan Paspampres.
Heru menegaskan Jumat sore ini merupakan jadwal tes swab Presiden Jokowi.
Setiap tamu yang datang memasuki area steril istana pun wajib mengikuti rapid test.
Perangkat dan Paspampres bertugas setiap 2 bulan sekali.
Dan dilarang untuk beraktivitas di luar istana.
Wakil Wali Kota Solo Ahmad Purnomo dinyatakan positif virus corona.
Dan seminggu lalu bertemu dengan Presiden Jokowi.
Heru mengatakan intensitas kegiatan presiden tetap sama.
Tetapi yang dilakukan adalah pengurangan jumlah tamu dan memperlebar jaga jarak.
Setiap pejabat, menteri ataupun masyarakat yang akan bertemu dengan Bapak Presiden.
Itu kami lakukan.
Kan protokol kesehatannya sangat ketat.
Yang pertama adalah dilakukan rapid test.
Yang kedua tentunya kita mau menggunakan masker.
Yang ketiga adalah selalu menjaga jarak.
Di dalam istana pun kursi dan tata letak meja dan kursi itu sudah kami lakukan.
Jaga jarak dan lainnya.
Nah, Bapak Presiden dan perangkat kami semua di sini.
Yang melayani Bapak Presiden.
Selalu melakukan tes kesehatan secara rutin.
Tentunya khususnya Bapak Presiden dilakukan rutin.
Dan hari ini memang secara kebetulan jadwalnya Bapak Presiden.
Untuk melakukan tes kesehatan.
Dan mungkin juga termasuk swab dan lain-lain.